Jalan masih digandeng.
Aldi, kalau sama temen gak boleh kayak gitu ya nak, gak baik.
Mau ngeliat Rena masuk SD.
Udah, nanti aja.
Bagaimana? Apa teleponnya diangkat sama yang bersangkutan?
Tidak diangkat sama Pak Nino.
Kita harus kembali hubungi beliau.
Soalnya laporan ini dibuat oleh istri beliau.
Dan kecelakaan ini juga menggunakan mobil beliau.
Jadi pemilik mobil ini harus kita panggil sebagai saksi dalam kasus ini.
Baiklah, saya akan coba hubungi Pak Nino lagi.
Ini sekolahnya ya?
Andin benar-benar pintar milih sekolahnya.
Pasti Andin tuh pilih sekolah terbaik buat Rena.
Dia kan dosen.
Pasti sekolah-sekolah yang jadi prioritas utama ini buat orang tua.
Iya juga sih, Ma.
Aku gak sabar pengen ngeliat Rena.
Mama masuk dalam kan?
Iya dong, Mama ke sini.
Mau ketemu Rena, mau lihat temen-temennya. Yuk.
Yaudah, kamu ikut ya ke dalam.
Pasti di dalam ketemu sama Mbak Andin.
Tapi seenggaknya gue harus bikin Nino seneng dulu.
Dan mumpung Ricky lagi gak ganggu-ganggu gue.
Ya, selamat siang, Dok.
Selamat siang, Pak.
Bagaimana Bu Catherine keadaannya?
Alhamdulillah, dok, sepertinya semakin membaik.
Dan tadi juga Catherine udah banyak merespon omongan saya.
Tidak ada keluhan apa apa?
Sepertinya nggak ada, dok.
Bagus ya perkembangan Ibu Catherine, dari hari ke hari semakin terlihat kemajuannya.
Iya, alhamdulillah dok.
Apakah ini tanda bahwa aku bisa pulih kembali?
Tapi tetap ya Pak, makannya tepat waktu dan jangan lupa minum obat yang teratur ya.
Kalau ada yang dirasa sakit.
Atau apa, segera hubungi saya atau suster yang menjaga di sini.
Oh ya dok, apa boleh saya ajak Catherine untuk keliling, berjalan-jalan ke sekitar rumah sakit ini, mungkin ke tamannya?
Ya, sebagai hadiah kalau Catherine semakin membaik.
Boleh saja, tapi nanti setelah saya pindahkan Ibu Catherine ke ruangan rawat jalan.
Oke, itu kapan ya, Dok?
Nanti setelah urusan administrasi selesai.
Kami langsung memindahkan Bu Catherine ke ruangan rawat inap.
Senang dengarnya.
Ya Allah, udah lama banget aku ngeliat kamu senyum gini, Mas.
Aku seneng banget liatnya.
Mohon maaf, kalau gitu Pak Randy.
Tolong Bapak keluar dulu ya.
Karena saya mau mengecek keadaan Bu Catherine secara lebih menyeluruh.
Tolong antar Pak Randy keluar ya.
Mari, Pak Randy.
Kamu harus terus semangat ya.
Kamu pasti cepat sembuh.
saya tunggu di luar dulu ya
Terima kasih, dok.
Aku bersyukur sekali ada kamu, Mas.
Terima kasih banyak kamu sudah menjaga dan merawat aku.
Eh, kamu tahu nggak?
Stumble Guys itu seru banget kan?
Iya, aku pernah.
Hampir dapat spesial.
Tapi malah dapet di.
Anak perempuan itu.
Ngapain ke sini?
Kamu mau gak jadi temen aku?
Tapi aku nggak mau.
Yang masih ditemenin suster ya.
Ya, masa udah SD masih ditemenin suster?
Waduh. Oh. Mereka nggak mau.
Nyesel kok nanti mereka sayang.
Banyak kok pasti yang mau temenan sama Rena.
Rena cantik.
Kamu harus terus berusaha.
Usaha itu nggak boleh dilakukan sekali.
Harus berulang kali.
Gak boleh sedih.
Gimana biar semangat?
Wah, cantik. Udah, gak usah takut.
Gak usah khawatir.
Gitu dong.
Baik, Om baik. Baik.
Hmm.
Kamu sekarang sudah besar.
Om baik tadi lihat depan.
Sekolah kamu ternyata besar banget.
Iya dong, Om Baik.
Kan sekolah aku.
Luas. Kemarin iya.
Pas lompat malah jatuh.
Itu si Reina kan?
Makin banyak aja yang nganter kayak anak TK.
Oh, kok masih pada di sini?
Masih ada yang di luar, Miss.
Oh, yaudah kalian masuk aja ya.
Sayang, masuk ya.
Iya, betul, saya sendiri.
Ini paketannya, Bu.
Maaf ya Bu, sebelumnya saya foto dulu.
Udah, permisi ya, Bu.
Makasih. Ini udah ada.
iya udah kak
Loh, semalam kan aku nggak bisa tidur.
Ya jadinya aku buka online shop, terus aku lihat-lihat baju buat Naila.
Habisnya bajunya lucu-lucu banget.
Oh, buat Naila, pasti dia seneng deh.
Ya pastilah senang banget.
Aku tuh gak sabar deh.
Aku pengen pakein baju-baju ini semua ke Naila.
Pasti cantik banget.
Ya sini aku pegang.
Titip ya.
Baik, kok Om Baik tahu sekolah aku di sini?
Mama Andin yang ngasih tahu.
Oh ya, Om Baik punya hadiah buat Rena.
Tapi ada di mobil, cuman tadi buru-buru pengen ketemu Rena jadi lupa deh.
Asik, aku dapat hadiah dari Om Baik.
Oh iya, tapi gini.
Kalau nanti harus belajar yang rajin, jadi anak yang pinter, terus bisa ranking di kelasnya.
Yang baik. Aku pernah janji sama papa kalau aku jadi anak baik dan pintar.
Dan papa selalu bilang kalau kita udah berusaha, kita mendapatkan yang lebih terbaik.
Dan aku mau kayak papa.
Kamu bener, Reina. Papa Al kan memang yang

da kita beli lantai

itu dia dia ini si rass
Sedih karena.
Rena.

nih aku nggak perasaan
Baik buat dia.
Oh, satu lagi, Papa Al itu yang terhebat juga buat Reina.
Cara kamu menyakiti Nino tuh kebaca banget.
Bu, anak-anak kelas 1 sudah mulai masuk.
Udah sayang, masuk ya.
Ya pintar ya.
Wah, udah kayak anak TK aja.
Jalan masih digandeng.
Aldi, kalau sama temen gak boleh kayak gitu ya, Nak.
Pagi, Miss.
Selamat ya, kalian sekarang udah kelas 1 SD.
Tapi Miss, Sirina anak kelas 1 yang kayak anak TK.
Gak boleh ngejek teman sendiri.
Kamu gak usah peduliin dia ya.
Berhubung kalian baru kelas 1 SD, jadi kita ngebelajar dulu.
Kita mulai perkenalan.
Sekarang siapa yang mau mulai perkenalan duluan?
Pemberani banget kamu, sini sayang.
Oh ya, Din.
Terima kasih banyak kamu udah ngajinin aku ketemu dengan Rena hari ini.
Waktu terasa begitu cepat ya.
Sekali lagi makasih ya.
Sayangnya kita nggak bisa ngerasain itu ya.
Ya.
Yaudah kalau gitu kami permisi dulu ya.
Aku juga harus berangkat ke kantor.
Dan kemungkinan saya akan mampir ke kantor polisi dulu.
Soalnya namanya panggilan kan suka datang tiba-tiba.
pemilikan kantor polisi
pemilikan kantor polisi
Gawat.
pemilikan kantor polisi
Nino belum tahu soal gue yang melaporkan Mbak Andin.
Kan.
pulang dulu ya